Rabu pagi, persiapan terus dilakukan penyelenggara di Trans Studio Cibubur.
Menjelang peringatan hari ulang tahun Transmedia.
Panggung, penataan kamera, tata suara, dan pencahayaan.
Grafik, hingga gladi resik para pengisi acara dilakukan.
Untuk menunjang kelancaran acara pada Kamis 15 Desember.
In One adalah tema yang diusung pada puncak acara kali ini.
Sesuai dengan usia dan kiprah Transmedia.
Acara dikemas dengan menarik dan turut mengangkat program-program lawas Trans TV dan Trans 7.
Yang sempat berjaya dari tahun ke tahun.
Siapkan untuk rehearsalnya Secret Number gitu. Dan mereka juga udah semangat banget mau tampil untuk HUT Transmedia tahun ini. Jadi itu kan kita dulu melahirkan program-program yang cukup memorable ya gitu. Mungkin ada yang kangen sama program-program Trans TV zaman dulu, Trans 7 zaman dulu. Nanti akan kita angkat juga di sini. Jadi mungkin orang yang kangen sama program kita zaman dulu bisa lihat ini, nanti bisa nge-refresh lagi. Kita bisa ya istilahnya mungkin temu kangen kali sama program-program kita yang dulu ya. Puluhan artis terlihat melakukan rehearsal atau gladi resik.
Untuk tampil pada malam puncak Transmedia.
Mulai dari Hi-Fi, Nassar, Dewi Perssik, hingga Tiara Andini.
Hi-Fi akan membawakan dua lagu andalannya.
Tiara Andini juga akan membawakan dua buah lagu.
Berapa kali ya? Kita beberapa kali ikut di acaranya Transmedia sih.
Untuk hoodnya mungkin ini.
Lupa lebih tepatnya itu berapa. Gak kayak gitu. Bukan, bukan, bukan. Intinya.
Bukan kali pertama berjumpa dengan teman-teman Trans.
Ini apa persiapan khusus untuk hampir besok?
Ya ini GR.
Kita JR, terus kita ngasih aransemen.
Dan kita mempersiapkan minus one-nya juga.
Jaga kesehatan juga.
Acara malam puncak HUT.
Transmedia ke-21 akan disiarkan secara langsung di seluruh channel Transmedia pada pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Anda yang ingin menonton langsung juga dapat menyaksikan acara ini di Trans Studio Cibubur.
Tim Liputan CNN Indonesia.